Hari ini, para menteri perwakilan negara anggota IORA melakukan rapat tertutup.
Rapat ini akan membahas naskah 4 dokumen yang akan ditandatangani pada 7 Maret esok.
Dokumen tersebut adalah deklarasi Iora ataupun deklarasi Jakarta.
Rencana aksi IORA, deklarasi pencegahan dan penanggulangan terorisme dan kekerasan ekstrim.
Serta deklarasi bersama komunitas bisnis IORA tentang pertumbuhan ekonomi yang berkelanjutan.
Sebelumnya naskah dokumen dibahas di tingkat pejabat senior pada 5 Maret kemarin.
Deklarasi IORA akan fokus pada 6 bidang prioritas, di antaranya keamanan dan keselamatan di Samudra Hindia,
Penanggulangan perpindahan orang secara ilegal dan pertukaran budaya serta wisata.
sukses objektif kita di iora dan sehingga kita telah mengumpulkan pemimpin bisnis dari iora
Members in order to promote concrete cooperation, especially in the economic field.
Jakarta menjadi tuan rumah konferensi tingkat tinggi Indian Ocean Rim Association KTT IORA pada 5 hingga 7 Maret 2017.
Organisasi yang beranggotakan 21 negara ini adalah pelopor.
Dan satu-satunya organisasi regional di wilayah Samudra Hindia.
Yang berperan penting bagi ekonomi dunia.
Dalam pertemuan tersebut akan dibahas beberapa poin kerjasama yang saling menguntungkan di antara negara anggota, termasuk juga Indonesia.
Menurut Guru Besar Hukum Internasional Universitas Indonesia, Hikmahanto Juwana,
Momen pelaksanaan KTT Ayora niscaya dapat membawa keuntungan tersendiri bagi bangsa Indonesia.
Khususnya pemerintahan Joko Widodo dan Yusuf Kala.
Dengan mengaktifkan kembali IORA ini,
Mungkin dunia akan mempunyai persepsi yang lain terhadap pemerintahan Jokowi.
Bahwa pada masa pemerintahan Jokowi juga beliau mampu untuk mengengage masalah-masalah antar negara, masalah-masalah internasional.
Jadi mungkin itu yang pertama.
Yang kedua nanti bergantung pada para menteri, para pelaku usaha.
Untuk bisa memanfaatkan kerjasama yang mulai dihidupkan kembali.
Untuk kemanfaatan bagi pelaku usaha mencari pasar baru.
Dan sudah ada koresponden CNN.
Indonesia Rama Aryadi di lokasi KTT Indian Ocean Rim Association.
Ataupun juga KTT Asosiasi Negara Lingkar Samudra Hindia.
Halo Rama, selamat sore.
Kita semua tahu bahwa Hindia itu samudra ataupun juga lautan Hindia itu.
Punya potensi ekonomi yang luar biasa.
Tapi menurut Anda sendiri dalam update terkini dari sana.
Seperti apa sih rancangan ataupun konstruksi kerjasama?
Yang coba dititik beratkan dari para anggota yang kini tampaknya sedang berunding ya.
Untuk menemukan formulasi yang terbaik.
Untuk saling menguntungkan di antara negara yang menjadi anggota.
Ya, betul sekali, Hera.
Ketika Anda mengatakan bahwa Samudra Hindia memiliki potensi yang sangat besar.
Ini memang tidak dapat disanggah sama sekali.
Karena apabila kita menghitung populasi yang tinggal di pesisir samudera sendiri.
Dan termasuk negara-negara Ayora di sana.
Ada 2,3 miliar orang.
Dan perlu diingat juga selain potensi perikanan yang masih belum.
Sepenuhnya dapat dimanfaatkan.
Ada Samudra Hindia ini merupakan juga salah satu rute paling penting.
Produsen-produsen minyak dan gas yang di seluruh dunia.
Yang ingin menjual produk migas mereka ke point of sales mereka di seluruh dunia, 70%
Sehingga ini adalah salah satu hal yang menjadi titik berat pembicaraan.
Antara menteri-menteri yang hadir di KTT Iora.
Yang pertama kali dilakukan sejak tahun 1997 ya.
Tahun yang lalu ketika Iora didirikan.
Ekonomi menjadi salah satu pembahasan yang terus-menerus dibahas.
Equitable development, maju bersama menjadi diskurs yang terus dibahas.
Bahkan sebelumnya Presiden Afrika Selatan Jacob Zuma mengatakan bahwa
Ini adalah momentum yang tepat yang mengapresiasi tindakan dan dorongan dari pemerintah Indonesia.
untuk menaikkan profil eora dengan mengundang semua kepala negara
Dengan mengundang semua kepala negara dan juga ia mengajak semuanya.

Agar potensi perekonomian di Samudra Hindia dapat dimanfaatkan tidak hanya secara maksimal.
Namun dengan cara yang sustainable atau berkesinambungan.
Di sesi berikutnya ada sesi mengenai pemberdayaan wanita di pesisir Samudra Hindia.
Ini juga merupakan salah satu hal yang perlu kita catat karena statistik menyatakan bahwa
Wanita masih tertinggal ketika kita melihat income atau penghasilan per bulan mereka apabila dibandingkan dengan laki-laki.
Dan ini especially true, benar sekali di daerah-daerah pesisir.
Di mana mayoritas wanita adalah individu.

Khususnya dari laut, dan memberikan added value sehingga peran mereka tidak dapat di.

Harus terus didorong dan terus didongkrak agar wanita.
Dapat memberikan kontribusi yang sama seperti laki-laki.
Dan salah satu hal yang dibahas juga adalah bagaimana wanita di pesisir Samudra Hindia.
Masih memiliki tingkat pendidikan yang tertinggal dibandingkan dengan counterpart mereka.
Yang laki-laki, sehingga mereka tidak mengetahui atau kurang memahami.
Bagaimana cara memanfaatkan maksud saya teknologi untuk meningkatkan economic standing mereka di masyarakat.
Sehingga ini merupakan dua hal yang baru saja dibahas dalam dua sesi yang baru saja selesai.
Seperti yang dapat Anda lihat sekarang coffee break sedang berlangsung.
Dan rencananya awalnya nanti pada pukul 4 sore salah satu anggota Troika.
Seperti kita ketahui, anggota Troika ada Indonesia sebagai chairman-nya sekarang.
Ada Malcolm Turnbull sebagai mantan ketua umum dari IORA sebelum Indonesia.
Dan Jacob Zuma adalah calon ketua IORA setelah Indonesia melepaskan chairmanship-nya.
Awalnya Malcolm Turnbull akan dijadwalkan untuk memberikan press statement-nya pada pukul 4.
Namun informasi terakhir yang kami peroleh, rupanya pernyataan pers ini masih akan ditunda.
Hingga esok hari ketika Leader Summit dibuka, Hera.
Sehingga untuk mengetahui bagaimana mekanisme persisnya mengingat pertemuan ini dilakukan secara tertutup.
Kita sepertinya masih harus menunggu rilis-rilis yang akan dikeluarkan.
Serta pernyataan publik yang akan dikeluarkan baik hari ini menjelang penutupan sesi kedua.
Maupun esok hari ketika Leader Summit dibuka.
Baik, Rama, ini kan merupakan salah satu potensi yang luar biasa.
Di tengah perlambatan ekonomi global misalnya, apakah Iora ini Anda mendapatkan informasi?
Akan menjadi salah satu juga pasar yang dibidik oleh Indonesia untuk memperluas perdagangannya.
Bisakah anggota-anggota IORA nanti akan menjadi destinasi ekspor kita untuk menggenjot neraca dagang kita?
Dibandingkan pasar-pasar tradisional yang sudah mengalami perlambatan ekonomi seperti Tiongkok.
Kemudian kita lihat misalnya Amerika Serikat dan lain sebagainya.
Itu kan destinasi tradisional ya. Tapi kita mencoba sebuah alternatif selain Eropa.
Apakah Iora ini diperbincangkan juga menjadi salah satu pasar?
Yang akan dibidik oleh Indonesia untuk melakukan ekspor ke negara-negara anggota?
Betul sekali Hera, memang sekarang dunia global, perekonomian global di dunia sedang mengalami perlambatan.
Namun apabila kita melihat profil negara-negara IORA dan negara-negara lain yang sedang berkembang,
Memang perekonomian mereka masih kecil dibandingkan dengan negara-negara lain.
Apabila kita melihat struktur dari anggota-anggota IORA sendiri, ekonomi-ekonomi yang terbesar bisa dibilang ada Indonesia,
Ada Afrika Selatan, dan ada India.
Namun ekonomi-ekonomi lainnya ukurannya memang tidak seberapa.
Namun tidak bisa dilupakan bahwa pertumbuhan ekonomi mereka jauh di atas rata-rata perekonomian dunia sekarang.
Yang terus melambat tengah mengalami sedikit kontraksi.
Sehingga memang negara-negara ini nantinya akan dijadikan destinasi untuk bisnis ekspor investasi.
Bahkan pembangunan infrastruktur.
Maka oleh sebab itu setelah Leader Summit ditutup nantinya akan diadakan satu acara lagi.
Yaitu pertemuan antara pelaku bisnis dari seluruh negara Ayora.
Awalnya sekitar 150 pelaku usaha yang diperkirakan akan hadir.
Namun ternyata animonya cukup tinggi sehingga informasi terakhir yang kami peroleh lebih dari 300 CEO dari perusahaan perusahaan asing.
Yang berbasis di negara-negara Ayora ini direncanakan akan hadir pada tanggal 8, satu hari setelah nanti Leader Summit ditutup.
Dan memang Indonesia akan terus melakukan.
Upaya untuk menembus pasar-pasar tersebut.
Kita sekarang sudah mulai melakukan beberapa gerakan ke destinasi-destinasi yang bukan merupakan destinasi tradisional.
Seperti yang sudah Hera sebutkan tadi, Tiongkok, Amerika Serikat, dan China.
Bahkan produk Indonesia sekarang sudah mulai menembus ke benua Afrika.
Kita tidak bisa lupa bahwa Indofood sudah masuk bahkan menjadi salah satu makanan favorit di Nigeria.
Dan rencananya nanti Astra pun akan mengembangkan lini bisnisnya di Afrika.
Sehingga mungkin nanti suatu saat kita akan bisa melihat mobil
Di Afrika ketika nanti seluruh framework ini berjalan dengan lancar, Hera.
Ya, Rama, menarik sekali.
Dan tidak bisa kita lupakan bahwa Samudra Hindia itu merupakan nadi jalur perdagangan internasional.
Siapa menguasai Samudra Hindia, dia pasti menguasai perdagangan global.
Dan semoga ini menjadi salah satu kekuatan ekonomi baru ya, selain kekuatan ekonomi yang sudah ada saat ini.
Rama Aryadi, koresponden CNN Indonesia.
Terima kasih atas laporan Anda.